Terima kasih Anda masih bersama kami.
Diperpanjang hingga 3 kali. Jakarta belum lulus PSBB transisi fase 1, baru fase 1 loh.
Penambahan kasus positif terus menjadi sorotan, apalagi munculnya klaster perkantoran selama masa PSBB transisi.
Jakarta kembali tak lulus PSBB transisi.
Ini juga kemarin sudah disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kita lihat dulu perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia secara nasional.
Positif sejauh ini akumulasi 108.376 orang.
Ada penambahan 2.040 orang hari ini.
Kemudian yang meninggal total 5.131 jiwa.
Ada penambahan 73 yang meninggal hari ini dalam 24 jam terakhir.
kemudian yang sembuh bertambah satu enam ratus lima belas
Jumlah orang yang diperiksa dalam 24 jam sebanyak 10.
Masih termasuk sedikit dan jauh dari target yang selama ini diminta oleh Presiden Jokowi.
Yaitu paling tidak 30 ribu orang dalam satu hari.
Ini yang harus menjadi perhatian. Artinya apa?
Artinya kondisi masih belum aman.
Lalu apa yang terjadi di Jakarta?
Ini dia yang menyebabkan kemudian Jakarta kembali memperpanjang masa.
Sekalipun sudah disampaikan oleh beberapa epidemiolog.
Yang mengatakan bahwa PSBB transisi kalau diperpanjang tidak akan berpengaruh banyak dengan tren penurunan kasus.
Dan beberapa epidemiolog juga meminta agar semestinya PSBB kembali diterapkan.
PSBB yang bukan transisi ya.
Tapi kita lihat, ini adalah angka-angkanya selama 2 pekan terakhir.
Sejak tanggal 17 Juli hingga terakhir tanggal 31 Juli hari ini.
Kita lihat pertama 253.

Sempat tinggi pada tanggal 21 Juli kemarin.
Tinggi lagi 470 pada tanggal 23 Juli.
Kemudian lebih tinggi lagi 473 pada tanggal 27 Juli.
Dan mencapai puncaknya 577 kasus.
Penambahan kasus dalam satu hari pada tanggal 29 Juli.
Ini pada saat ramai-ramainya ada klaster perkantoran ditemukan.
Disampaikan ada sekitar 440 orang.
Yang terkonfirmasi positif.
Dari tambahan klaster kantor saja.
Kalau misalnya dilihat ini grafisnya berarti seperti ini ya.
Ya, grafisnya masih naik terus ya.
Ini yang terjadi di Jakarta selama 2 pekan terakhir.
Kita lihat sekarang apa yang kemudian berlaku pada PSBB transisi.
Apa perbedaan dengan PSBB transisi sebelumnya?
Masih sama sebenarnya konsepnya PSBB transisi.
Kantor sudah boleh beroperasi.
Tapi ada perbedaan, yaitu di beberapa sanksi dan ketegasan.
yang diperlukan oleh kantor
Dijanjikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Akan dilakukan lebih ketat.
Yaitu semakin akan mengawasi kantor-kantor terkait pengoperasian kantor.
Dan berikutnya juga akan mengawasi kegiatan usaha.
Yang belum boleh buka pada masa PSBB transisi.
Di antaranya tempat hiburan dalam ruangan.
Kemudian juga tempat olahraga dalam ruangan juga belum boleh.
Lalu mulai akan.
Diberlakukan kembali ganjil genap.
Karena kalau misalnya Anda yang berada di Jakarta sudah mulai merasakan ada kemacetan.
Ganjil genap mulai berlakukan seperti biasa pekan depan.
Jam 6 sampai 10 pagi.
Dan 4 sore sampai 8 malam.
Dan berikutnya ada denda progresif.
Jadi Anda yang sudah pernah melanggar pada masa PSBB transisi.
Dan kalau melanggar lagi.
Akan dendanya lebih berat diberikan.
Jadi dendanya progresif.
Dendanya bertambah ya.
Ini berlaku untuk warga ataupun untuk perusahaan.
Dan berikutnya Pemprov juga akan mulai mengumumkan pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan dunia usaha.
Dan denda, termasuk melakukan penutupan.
Diumumkan di website Pemprov DKI Jakarta.
Sekali lagi kita masih belum aman.
Terapkan protokol kesehatan selalu.
Jaga jarak, cuci tangan.
Sudah, kuncinya tiga itu.
Dan juga ventilasi diperhatikan.